Masa aku nggak boleh sih ngasih boneka buat ponakan aku sendiri?
Tapi kamu ngasih perhatian ke Arshila.
Itu sangat mencurigakan ya, Diego.
Pokoknya aku gak mau kamu deketin aku dan keluarga aku.
Aku tuh cuma mau peduli doang sama dia.
Ngerti gak sih?

Buang.
Ya ampun, berantakan banget ini sampah.
Pasti kucing nih yang berantakin.
Kayak bajunya Clara.
Ya Allah, ini apa?
Ini kan bau darah.
Apa jangan-jangan terjadi sesuatu di kandungannya Clara?
Ada hal yang mau aku bicarain sama kamu.
Kamu bisa nggak jangan terus mikirin Putri sama Arshila.
Aku juga kamu bisa nggak?
Saat itu memang gak terjadi apa-apa kan?
Dan dia bukan anak aku.
Jadi kamu jangan berpikir macam-macam, apalagi kamu memanfaatkan kebaikan istri aku.
Enak banget ya kamu selalu ngomong istri, istri, istri.
Kamu tahu nggak, Raja? Setiap kamu ngomong istri, aku tuh sakit hati, tau nggak?
Kamu sampai kapan sih melihat kenyataan?
Kenyataannya Putri itu istri aku, ibu dari anak aku.
Asal kamu tahu.
Anak di dalam kandungan aku ini adalah anak kamu.
Kenapa banyak darah?
Darahnya sebanyak ini.
Apa jangan-jangan kamu?
Aduh, aku bingung mau jawab apa nih.
Kandungan kamu gak kenapa-napa kan, Clara?
Maksud kamu nanya kayak gitu apa, Putri?
Ya jelas lah kandungan aku ini gak kenapa-napa.
Atau jangan-jangan kamu berharap kalau kandungan aku ini kenapa-napa, iya?
Terus kalau kandungan kamu gak kenapa-napa.
Kenapa di baju kamu ada darah sebanyak ini?
Kalau soal baju itu.
Clara pakai baju itu buat ngelapin lukanya.
Tangan tante terluka, terus keluarin darahnya banyak banget.
Terus dia buru-buru nolongin tante.
Bener kata Tante Andis.
Dan di situ karena aku panik, jadi aku.
Aku pakein aja baju aku buat ngelilitin tangannya Tante Andis.
Supaya darahnya itu berhenti.
Ya berhubung bajunya udah kotor ya udah aku buang.
Tante, tapi tante gak apa-apa kan, Tante?
Berarti luka tante tuh dalam banget.
Soalnya darahnya tuh banyak banget, Tante.
Atau kita ke rumah sakit aja, Tante.
Oh, enggak usah, enggak usah.
Udah diobatin Mak Clara kok.
Kayaknya lukanya udah gak apa-apa.
Udah berhenti pendarahannya.
Sini biar tante aja yang buangin bajunya ya.
kok lukanya cepet banget ya semua
Ini masih terasa kok sakitnya.
Cuman tante kuat-kuatin aja.
Boleh temenin tante masuk ke dalam yuk.
Ini biar tante yang buangin aja ya.
Semua ini gara-gara tante, tau gak?
Untung aja, Tante, tadi itu kita nggak ketahuan.
Kalau sampai Putri sama Raja tahu kalau misalnya aku ini gak hamil.
Aku bakalan kasih tante pelajaran, tau gak?
Andai saja kamu tahu aku ini ibu kandung kamu.
Apa masih kamu berani durhaka kayak gini, Clara?
Kamu ini udah dibantu bukannya terima kasih, malah bisanya nyalahin orang ya. Eh tante, gak usah tante.
Sok-sokan ngajarin aku kayak gitu, Tante. Lebih baik sekarang Tante keluar dari kamar aku, Tante. Aku mau
Sendiri. Clara. Keluar, Tante. Tante, aku lagi pingin sendiri, Tante, Tante keluar. Clara. Keluar. Iya, Clara, Clara, Clara.
Ya ampun Clara, beraninya kamu ngusir aku. Kalau aja kamu tahu kalau aku ini ibu kamu.
Kenapa ya? Kelakuan Clara itu hari demi hari makin parah aja. Ini semua.
Gara-gara Citra. Dia udah salah mendidik anakku.
Kalau saja Roy dulu tidak pernah mengambil Clara dari aku.
Clara pasti nggak akan tumbuh menjadi gadis yang seperti ini.
Roy, Citra, aku gak akan pernah maafkan kalian.
Sayang, kok aku masih curiga ya soal darah di bajunya Clara? Kamu curiga?
Ya gimana aku.
Aku paham sih kalau kamu curiga. Tapi sayang, buat apa Tante Andis bantuin Clara? Apa untungnya buat dia? Mungkin aja lukanya memang parah, darahnya banyak, dan dia nggak mau ngerepotin kita. Udah sayang, kamu nggak usah banyak pikiran ya.
Terus aku sama Arsila sedih.
Aku harus buktiin kecurigaan.
Buktiin kecurigaan aku.
Yaudah kalau gitu aku mau ambil minum dulu ya.
Jangan lama-lama ya.